5 bulan lagi, pemilihan anggota Badan Legislatif dan pemilihan presiden akan dilaksanakan.
Saat ini sejumlah peserta pemilu 2024 sudah mulai melakukan sosialisasi kepada masyarakat umum.
Membagikan bahan pokok, mendirikan baliho, banner, dan memasang spanduk serta alat peraga luar ruang lainnya.
Tentu membutuhkan dana yang tidak sedikit.
Dalam talk show yang dibawakan oleh Pandji Pragiwaksono beberapa hari lalu,
Politikus Faldo Maldini dan Rian Ernest mengatakan mahalnya modal untuk berpolitik.
Angka yang disebutkan bahkan hingga miliaran rupiah.
Rian Ernest, kader Golkar calon anggota DPRD DKI Jakarta dari daerah pemilihan Jakarta Timur 5 mengatakan,
Ia mengucurkan dana 2 miliar rupiah untuk melakukan sosialisasi dan kampanye hingga Februari.

Demokrasi sebenarnya butuh biaya sih.
Besar kecil tuh relatif sih.
Kalau istilah saya sebenarnya tergantung jurus politiknya, mau gimana.
Tapi kalau buat yang mengenalkan pribadi dengan alat peraga luar ruang ya.
Apakah baliho, apakah spanduk, apakah bendera, apakah kaos, tentu membutuhkan modal untuk percetakan.
Jadi butuh modal, iya, besar kecilnya itu relatif sih.
Tapi kalau untuk modal saya nih, saya buat planning.
Untuk percetakan atribut atau aktivasi lapangan saya.
Saya pikir kurang lebih di angka sekitar 2 miliar rupiah.
Namun dana yang ia keluarkan tidak seluruhnya dari dana pribadi.
Melainkan melalui pengumpulan dana.
Jadi yang saya lakukan selama ini dan dari dulu juga.
Pada saat saya masih di partai terdahulu, memang saya fundraising.
Jadi saya keliling ke jaringan-jaringan teman lama saya, teman kuliah saya.
Atau klien-klien lama saya pada saat saya di dunia swasta ya.
Jadi saya ini dunia swasta 5 tahun pertama karir saya.
Dari mereka lah mengenalkan teman yang lain dan sebagainya.
Akhirnya membuka jejaring-jejaring donatur.
Ada yang menyumbangkan 5 juta rupiah, ada yang 500 ribu, ada yang 50 juta rupiah, ini beragam, bermacam-macam.
Sementara Waras Wasisto, kandidat anggota DPR daerah pemilihan Jawa Barat 7 dari Partai PDI Perjuangan. Ya, ya, ya.
Mengatakan dana yang ia keluarkan mencapai

Dengan pindah dapil ini saya butuh agak sosialisasi agak masif.
Sehingga saya siapkan ya maksimal sampai dengan hari H paling banyak 5 miliar lah, paling banyak.
Nah, 5 miliar itu kan maksimal ya. Artinya kalau sampai nanti 14 Februari ternyata hanya habis 3 miliar, 2 miliar.
Ya itu ya nggak apa-apa juga gitu. Tapi kalau lebih dari 5 miliar.
Sayang dalam arti ya kalau misalnya sampai 10 miliar, 15 miliar.
Mending saya buka cucian mobil gitu atau buka warung gitu.
Ya tentu ini ada estimasi maksimal yang tentu masih rasional.
Yang kemudian juga saya mampu, dan yang ketiga saya yakin menang. Gitu.
Menurut Waras, politikus harus mengeluarkan dana yang besar.
Karena demokrasi di Indonesia masih membutuhkan pendekatan melalui uang.
Tapi faktanya memang ya masyarakat kita masih seperti itu yang tadi.
Sembako lah, kasih ongkos lah.
Nah, kalau di Indonesia bermimpi untuk demokrasi yang kayak contoh misalnya di Amerika.
Orang milih karena program, orang milih karena apa? Gagasan, karena kampanyenya bagus.
Karena misalnya harapannya besar kepada calon presidennya, itu kayaknya butuh satu generasi lagi lah.
Kalau untuk hari ini kita masih.
Masih situasinya, faktanya masih begitu.
Menurut peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen atau Formapi,
Calon-calon berusia muda diharapkan dapat mengubah stigma bahwa politik membutuhkan dana yang besar. Makanya.
Caleg-caleg muda ini mestinya yang diharapkan.
Apa gitu ya, menginisiasi model baru.
Yang kemudian tidak membutuhkan uang dalam jumlah begitu besar untuk bisa meraih suara gitu ya.
Tentu sekarang penggunaan teknologi informasi mestinya bisa menjadi.
Andalan dari politisi muda untuk bisa menggait suara atau dukungan dari pemilih.
Saya kira tantangan kita ke depan bagaimana bisa melahirkan generasi muda dengan coraknya sendiri gitu ya.
Yang kemudian dengan kreativitas, inisiatif yang khas anak muda bisa meyakinkan pemilih.
Tidak melulu menggunakan uang, itu belum bisa kita dapatkan.
Masyarakat juga diharapkan dapat memiliki kapasitas berdemokrasi yang baik.
Untuk dapat menyaring para caleg dan capres-cawapres peserta pemilu.
Dengan demikian, pemimpin terpilih karena gagasannya.
Bukan karena banyaknya uang yang dikeluarkan.
Reza Siregar, Muhammad Wahyudi, Jakarta.